Jangan kelamaan ngeliatin makanannya.
Ngeliatin doang kan gak batal, Mak.
Perut Tati sakit, Mak.
Sabar, bentar lagi juga beduk.
Semalam mak juga kagak sahur, kagak lemes, kagak emah.
Tapi kan Tati kan keliling kota, Mak.
Ke pasar terus ke rumah encing.
Itu mah bukan keliling kota, Pok. Keliling kampung.
Yaudah, Mak, saya pulang dulu ya, Mak.
Surti juga ya, Mak.
Dulu, Mas, waktu saya masih kecil, bapak saya itu miara bebek.
Tapi sayangnya sebelumnya itu bertelur, bebeknya itu udah disembelih terus digoreng.
Ya maklum, Mas, soalnya bapak ibu saya itu dulu buka warung nasi bebek.
Tapi Mas, sekarang kan makin banyak saingannya itu, jadi makin susah jualannya, Mas.
Bu, Bang Ojaknya jangan diajak ngobrol terus, kasihan.
Dia kan mau ngojek.
Bapak iki, lah wong ibu lagi asik ngobrol kok.
Bang Ojak, maaf ya. Istri saya itu orangnya suka cerita.
Nggak apa-apa Mas Indro, mestinya saya yang minta maaf.
Loh, kenapa minta maaf?
Soalnya dari tadi.
Saya kagak dengerin, istrinya Mas Indro cerita, orang saya cuma bengong.
Kok ada ya orang ngomong cepet banget?
Deh. Makasih, Bang Ojak.
Iya, sama-sama. Assalamualaikum.
Masak nih buat bukaan. Ya, rebus telur, terus bikin rawon biar sedap.
Ya udah, mak yang bikin. Lu rebus telur aja, gih.
Tati lemes, Mak.
Masa rebus telur aja kagak kuat sih, Tat?
Kan rebus telur gampang, tinggal masukin telur ke panci, kasih air.
Tunggu airnya mendidih. Udah begitu doang.
Gua ngomong begitu aja, Rod, sama si Sodik. Gua banyak uang, orang pada bayar kontrakan sama gua.
Kagak, masih nunggu THR juga.
Lah, terus ngapain lu cerita sama si Sodik begitu?
Ya elah, Rod. Gua kagak mau kalah sama dia. Masa gua kudu sama sama dia? Orang kagak bayar kontrakan juga.
Berarti kesalahan lo dua.
Uluh uluh babe haji.
Ini pada serius, lagi pada ngomongin apaan sih?

Pak Haji.
Sini.
Mau ke mana tah?
Mau ke teras, mah.
Ngapain ke teras?
Loh, sepatunya Bobby mana?
Mama gak lihat.
Sepatunya Mbak Laras.
Sepatu kamu apa sepatunya Laras?
Piye?
Ojak ngasih telur asin buatnya.
Nya kagak doyan.
Mending buat emput aja.
Lo kasih dia, Gih.
Itu dari encingnya si Tati.
Juragan telur asin di Tegal.
Tapi kenapa kotor kayak gini, Jak?
Ini bukan kotor.
Ini tuh lumpur.
Kenapa pakai lumpur?
Cara membuat telur asin itu.
Itu dari telur bebek.
Yang dilumuri adonan lumpur.
Dicampur sama garam.
Lo hebat, Pur.
Susah makannya kalau belum mateng.
Eh, siapa yang mau minta punya kamu?
Nih.
Jangan kelamaan ngeliatin makanannya.
Perut Tati sakit, Mak.
Bentar lagi juga beduk.
Det, waktu lu nikah, mas kawinnya apa, Det?
Mas kawin gua seperangkat alat sholat.
Gue disuruh nabung nih sama mak gua buat mas kawin.
Man, nabung itu bukan cuma buat mas kawin doang.
Buat rumah tangga juga.
Nanti kan lo kawin di gedong.
Masa lu tinggal di rumah emak lu?
Kamu kenapa, Bob?
Enggak, Bobby habis nyari sepatu.
Tadi sepatu Bobby sama Mbak Laras ada di teras.
Terus habis Bobby tinggal, udah nggak ada.
Kamu coba tanya Pak Odi.
Tadi pas Papa keluar, Pak Odi ada di teras.
Pak Odi rumahnya di mana?
Apa?
Oh, ada apa, Bob?
Oh, yaudah tuh.
Sebentar ya, saya telepon dulu.
Bapak di rumah Haji Murod.
Ya ada apa?
Ya, ada apa?
Nyari bapak.
Oh, ya udah tuh.
Berarti kita makan sama telur asin ya?
Nanti makannya sama telur asin.
mengapa pel veilah itu
iya terlalu itu
oh ini pokoknya bel devlike
Lagi jogging. Kok jogging?

ya beres pemixi
Sama ketoprak satu. Gua mau buka di sini aja.
Emang di rumah lo kenapa?
Biarin aja, biar dia beli ketoprak saya.
Ut, ini dari Bang.